Anda kembali menyaksikan Kompas Pagi bersama saya, Asri Gunawan.
Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto menerima kedatangan Ketua Umum Partai Nasdem di kediamannya di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan, Kamis kemarin.
Kedatangan Surya Paloh ke Kertanegara Kamis sore langsung disambut Prabowo Subianto.
Pertemuan yang disebut Surya Paloh sebagai pertemuan antar sahabat lama ini berlangsung hangat.
Paloh mengatakan kehadirannya mewakili keinginan Nasdem yang akan bergabung dan mendukung pemerintahan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Keinginan Surya Paloh itu pun disambut baik Prabowo Subianto.
Semangat, keikhlasan hati, jiwa besar para elit-elit bangsa ini.
Itu adalah merupakan modal utama yang kita butuhkan.
Nah, berangkat dari sinilah kenapa saya katakan Nasdem hari ini menyatakan kembali menegaskan, bukan hanya yang pertama.
Mendukung pemerintahan baru di bawah kepemimpinan Bapak Prabowo Subianto dan Mas Gibran.
Kita sepakat bahwa kita akan kerjasama untuk sebesar-besarnya kepentingan rakyat Indonesia.
Semua kekuatan yang bisa bergabung untuk bekerja untuk rakyat.
Memberi suatu pemerintahan yang kuat dan efektif.
Di tengah dinamika dunia sangat dinantikan masyarakat kita. Saya kira.